Pasca menjalani pemeriksaan,
Enam korban perdagangan manusia Rabu petang.
Dijemput pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Suasana haru mewarnai penyerahan korban.
Yang sudah berbulan-bulan mengalami eksploitasi seksual.
Korban selanjutnya dipulangkan menuju tempat tinggalnya masing-masing.
Di Kabupaten Bandung Barat, Sukabumi, dan Cianjur.
Sementara satu korban berusia di bawah umur.
Asal Kabupaten Tasikmalaya sudah dijemput keluarganya.
Kasus ini terungkap setelah anak di bawah umur.
Asal Tanjung Jaya, Tasikmalaya hilang selama 2 pekan.
Korban sempat dijanjikan bekerja sebagai pelayan.
Di rumah makan di Bogor, Jawa Barat.
Polisi kemudian menemukan fakta.
Korban dijadikan PSK dan dijual seharga Rp300.000.
Kepada para pria hidung belang di wilayah Bogor.
Selasa 10 Agustus silam.
Tersangka ditangkap Satreskrim Polres Tasikmalaya, Jawa Barat.
Saat tengah tertidur.
Istri tersangka sempat membangunkan suaminya.
Sebelum akhirnya diborgol petugas.
Polisi juga mengamankan tiga anggota sindikat perdagangan manusia lainnya.
Di wilayah Tasikmalaya dan Bogor, Jawa Barat.
Korban direkrut untuk dipekerjakan.
Dieksploitasi secara seksual.
Nah, yang kita amankan ini perannya juga beda-beda.
Ada yang merekrut, ada yang mengirim.
Ada yang menerima, ada yang mengeksploitasi secara seksual para korban.
Selain anak-anak, polisi juga mendapati.
Enam wanita dewasa yang dijual sebagai PSK.
Korban di antaranya berasal dari Cianjur, Sukabumi, serta Bandung.
Deden Rahardian, Tasikmalaya, Jawa Barat.